Clover baik dan sangat menyenangkan, dia tidak terlalu menyukai dalam hidupnya. Clover, kau ada di mana?
Aku di sini, maksudku Nyonya.
Apakah kau hendak memanggilku ibu?
Kau harus ingat kalau kau bukan putriku.
Siapkan makan siang segera.
Aku kelaparan dan aku ingin pie apel.
Tapi itu akan memakan banyak.
Akan segera aku buatkan.
Kalian tahu, dia tinggal bersama ibu tiri.
Yang melakukan segala hal untuk membuat hidup Clover sengsara.
Ini, selesaikan ini pada malam hari.
Aku mengadakan pesta dan itu harus sempurna.
Mengapa menyewa bantuan kalau ada kau?
Aku punya atap di atas kepalaku, makanan dan pakaian.
Itu melebihi dari yang aku minta.
Clover selalu.
Diam dan menyingkirkan masalahnya.
Suatu sore yang panas, ibu tiri dengan kesal mencoba menenangkan dirinya sendiri.
Clover sedang melakukan kegiatan memetik bulu.
Betapa lambatnya kau!
Iya, ada banyak keranjang.
Apakah kau baru saja menjawabku?
Baiklah, selesaikan semua enam keranjang malam ini.
Cari tahu sendiri, atau kau tidak dapat makan malam.
Dan dia pergi, meninggalkan Clover dalam kesengsaraan.
Saat langit berubah menjadi merah, begitu pula mata Clover dan banyak keranjang bulu yang tersisa.
Oh, bagaimana aku bisa menyelesaikan ini secepatnya?
Hanya seorang wanita usil tua yang lewat.
Ku dengar kau meminta bantuan.
Boleh kubantu?
Kau terlalu baik, tapi.
Dengar, kenapa kau tidak istirahat dan aku akan mengambil alih?
Saat ini, Clover sudah kelelahan.
Dia menyerah, mengistirahatkan kepalanya, dan segera dia tertidur.
Wanita itu mengibaskan tangannya, dan dalam waktu yang singkat, setiap bulu diambil, dipetik, dan ditempatkan di dalam keranjang.
Setelah beberapa saat, Clover dibangunkan oleh suara langkah kaki yang mendekat.
Apa? Oh, tidak.
Clover, apakah kau?
Pemetikannya sudah selesai?
Iya, selesai.
Clover sama herannya dengan ibu tirinya itu, tapi berhati-hati untuk menyembunyikannya.
Namun ibu tiri merasa kesal.
Keesokan harinya, keduanya pergi ke sebuah kolam di samping rumah mereka.
Kemarin kau menyelesaikan tugasmu dengan cukup baik. Hari ini kau akan kuminta mengosongkan seluruh kolam ini.
Menjelang malam dengan sendok ini.
Ini memiliki lubang.
Karena memetik bulu tidak terlalu merepotkanmu, ini seharusnya mudah.
Kenapa? Kenapa kau membuatku lakukan yang kuperintahkan atau kau tidak akan makan malam selama seminggu?
Ini tidak mungkin. Tapi dia akan membuatku lapar.
Seseorang tolong aku.
Kita lebih suka bertemu dengan senyum daripada air mata.
Oh, lupakan masa lalu, sayang. Apa yang mengganggumu kali ini?
Clover menjelaskan tugas barunya kepada wanita tua itu.
Dengan kau menangis di sini, itu tidak akan membantumu. Mengapa kau tidak berjalan-jalan dan kembali lagi nanti?
Tapi apa yang akan? Jangan khawatir tentangku. Sekarang pergilah dan berjanji tidak mengintip ya.
Clover dibiarkan untuk pergi.
Bingung dan khawatir, dia berkeliaran di antara hewan-hewan.
Yang tahu kebaikannya.
Wanita itu, dia pasti peri.
Dia kembali ke kolam, hanya saja kolam itu sudah kosong.
Kolam, semuanya hilang. Wanita tua itu juga.
Saat itu, ibu tiri yang kejam tiba di sana.
Senyumnya yang angkuh menghilang seperti kolam itu.
tentu saja dengan senyumnya
Tentu saja dengan sendok, Nyonya.
Keesokan harinya, ibu tiri yang sekarang marah menyeret Clover ke tanah kosong yang luas.
Entah bagaimana berhasil dua tugas pertama, kali ini kau akan membangun sebuah istana.
Sebuah istana? Tapi itu tidak mungkin.
Diam. Selesaikan ini besok, atau aku tidak akan membiarkanmu masuk ke rumahku lagi.
Clover merasa takut.
Aku tidak bisa melakukan ini.
Wanita tua tersayang, tolong bantu aku.
Tidak ada air mata hari ini, hebat sekali.
Oh, peri yang baik, terima kasih telah membantuku sebelumnya.
Membangun sebuah istana dan harus selesai besok hari.
Bawa ibu tirimu ke sini di malam hari dan istana akan berada di bawah perintahmu.
Jangan biarkan dia memerintahmu lagi. Sekarang lari dan biarkan aku bekerja.
Segera setelah Clover pergi, wanita tua itu secara ajaib mulai mengangkat batu-batu besar ke udara.
Dan mengubahnya menjadi pilar, patung, dan dinding-dinding yang diukir dengan indah.
Di sana sekarang terlihat luar biasa.
Saat malam tiba, Clover kembali ke ibu tirinya.
Mereka berdua terkejut melihat kemegahan istana itu.
Jika ada yang salah.
Aku tidak akan bersikap mudah padamu.
Ibu tiri memeriksa setiap sudut dan celah istana, tetapi tidak ada satu hal pun yang tidak pada tempatnya.
Mereka segera mencapai ruang bawah tanah dan di sini Clover mengunci ibu tirinya di dalam.
Apa? Clover, beraninya kau! Biarkan aku keluar.
Tidak, ini adalah istanaku dan semuanya di sini bekerja menurut perintahku. Itu termasuk kau.
Aku tidak akan pernah mendengarkanmu.
Turuti atau kau tinggal di ruang bawah tanah. Kau tidak bisa memperlakukanku seperti pelayan. Itu pilihanmu.
Ibu tiri tahu dia telah kalah dalam permainan kejamnya dan dengan lembut meminta maaf. Dia kemudian meninggalkan Clover untuk tinggal di rumahnya sendiri.
Bulan demi bulan berlalu, Clover lebih bahagia dari sebelumnya. Tapi istana itu sangat besar dan dia terkadang merasa kesepian.
Betapa menyenangkan dan santainya di tempat ini.
Oh, maaf, tidak tahu ada orang di sini. Aku Pangeran Seth. Boleh aku bergabung?
Tidak, aku tidak keberatan.
Seth memberitahu Clover bagaimana dia melakukan perjalanan dari barat dan sedang dalam perjalanan pulang.
Aku sangat lelah. Aku hanya melakukan sedikit.
Biar kutebak, berburu?
Apa? Tidak, aku benci berburu. Itu kegiatan yang kejam.
Kebanyakan pangeran menyukai berburu. Menurutku itu juga kejam.
Clover dan Seth mulai berbincang dan menikmati kebersamaan satu sama lain.
Mereka mempunyai pikiran yang sama dan bertemu secara teratur. Dan segera mereka berdua memutuskan untuk menikah.
Aku harus kembali dan meminta persetujuan ayahku dulu. Aku akan sangat merindukanmu.
Akan kutunggu sampai kau kembali, karena kau adalah matahariku.
Bulanku.
Dan semua bintang.
Berjanjilah bahwa kau hanya mengatakan itu padaku.
Seth berjanji padanya dan pergi ke kerajaannya. Ketika dia sampai di istananya, ada kejutan yang menunggunya.
Seth, akhirnya kau kembali.
Lila, Putri Lila dan Seth telah berteman selama bertahun-tahun. Namun Lila ingin mengubah itu.
Lila, senang bertemu denganmu. Tapi aku sedang terburu-buru.
Seth memberitahu Lila semua tentang Clover dan bagaimana dia ingin menikahinya. Ini sangat mengganggu Lila, tapi Lila berpikir dengan cepat. Sampai ketemu lagi nanti.
Tunggu, ayahmu sedang tidak ada. Dia sedang keluar. Bisnis yang mendesak. Mengapa kau tidak bergabung denganku untuk minum teh?
Seth mengobrol dengan gembira dan tidak pernah sekalipun melihat Lila menyelipkan ramuan cinta ke dalam tehnya.
Minumlah atau ini akan menjadi dingin.
Ramuan itu membuat siapa pun yang meminumnya jatuh cinta pada orang pertama yang dilihatnya, dan itu adalah.
Lila, aku mencintaimu.
Beberapa minggu berlalu dan tidak ada tanda-tanda kembalinya.
Seth. Clover menunggu dengan putus asa sampai suatu hari dia mendengar berita yang menghancurkan hatinya.
Apa kau dengar kalau Putri Lila akan segera menikah? Aku tahu, dengan Pangeran Set, kan? Apa?
Clover patah hati dan bergegas pergi sambil menangis.
Oh, kau anak muda yang manis.
Clover duduk di samping anak sapi dan memberitahukan kesulitannya kepada anak sapi itu.
Oh, apalagi sekarang. Halo, kau menangis lagi ya? Oh, peri sayang.
Clover memberitahu wanita tua semua yang dia dengar tentang Pangeran Seth.
Hmm, aku kenal Pangeran Set dan dia bukan tipe orang yang seperti ini.
Sepertinya dia sedang dimantrai.
Mantra? Kalau begitu aku harus menghancurkannya.
Kau bisa dengan kekuatan bahasa cintamu.
Bahasa cinta kita, matahari, bulan, dan bintang.
Iya, temui dia dan ucapkan kata-kata itu, maka kau akan bisa mematahkan mantranya.
Kalau begitu, lebih baik aku pergi sekarang.
Ya, cepatlah. Oh, tunggu.
Clover hampir tidak berkedip dan sekarang berdiri di dalam gaun yang indah seperti matahari yang bersinar, bulan yang bersinar, dan kilau bintang yang memancar darinya.
Sudah, sekarang pahami ini gadisku sayang. Tidak peduli seberapa rendah perasaanmu.
Menangislah kalau memang harus, tapi jangan hanya duduk diam.
Kau berdirilah, berpakaian, tampil, dan jangan pernah menyerah.
Tidak ada yang datang untuk menyelamatkanmu. Kau punya ini.
Clover melakukan perjalanan ke kerajaan Seth yang mengadakan perayaan pra pernikahan.
Dia memasuki istana dan semua orang memandangnya.
Seth melihatnya langsung dan jantungnya mulai berdebar.
Clover berjalan ke arahnya dan menatap lurus ke matanya.
Halo, apa kau seorang tamu?
Ah, suara itu, kenapa aku merasa aku mengenalmu?
Karena kau adalah matahariku, bulanku, dan semua Bintang-bintang.
Dan dengan itu, mantranya hancur. Seth tidak pernah benar-benar tahu apa yang terjadi.
Baginya, semuanya hanyalah mimpi.
Aku tidak ingat apa pun.
Aku ingat berbicara dengan Lila dan kemudian.
Tidak masalah, ikutlah bersamaku selamanya.
Lalu, saat Lila menyaksikan dengan sedih, Seth dan Clover meninggalkan kerajaan.
Dan pergi ke istana di mana seorang pendeta sudah menunggu mereka.
Aku tidak tahu apa yang terjadi.
Yang aku tahu hanyalah kaulah yang ingin kucintai dan nikahi.
Kau adalah pengantin yang sesungguhnya.
Jadi, melalui semua kesulitan yang menghadang, Clover dan Seth melewatinya dengan cinta yang kuat satu sama lain.
Bahkan jika dunia ini penuh dengan kesalahan atau kebohongan.
Hanya ada satu kekuatan yang cukup kuat untuk menenggelamkan semuanya.
Dan itulah kekuatan.

jangan takut dan semoga gue paham
sed cabinet merah '
f guard kekurangan lebih memberi c blank datang mengambil ini dan melihat kehadirannya
aku tak tahu apakah gak terjadi
aku belum tahu